Partai Gerindra menyetujui dua nama calon wakil gubernur DKI Jakarta yang berasal dari Partai Keadilan Sejahtera.
Menurut politikus Partai Gerindra Andre Rosiade, Partai Gerindra sudah mengirimkan surat kepada Gubernur Anies Baswedan.
Dan sudah melalui tahap-tahap di DPRD DKI Jakarta.
Yang menjadi persoalan adalah tidak kunjungnya kuorum di pembahasan tata tertib di rapat pimpinan gabungan di DPRD DKI Jakarta.
Andre menegaskan Partai Gerindra selalu hadir dalam rapat tersebut.
Dan meminta Partai Keadilan Sejahtera untuk berkomunikasi dengan fraksi partai lain di DPRD untuk memuluskan dua nama itu.
Sekarang yang dihadapi adalah menurut informasi fraksi Partai Gerindra DKI bahwa Rapimgabnya gagal terus.
Sudah 3 kali direncanakan tapi tidak korum.
Tapi saya ingin pastikan Gerindra komitmen dengan keputusan mendukung dua nama dari PKS.
Kami ada 3 orang di pansus dan 3 orang itu.
Selalu hadir dan mendukung PKS perlu menjadi evaluasi ke depan.
Teman-teman PKS harus lebih intens berkomunikasi dengan partai-partai politik yang lain.
Pertemuan informal, ngopi bareng, ataupun pertemuan yang rutin harus lebih dilakukan.
Agar lebih membangun komunikasi dan juga mencairkan suasana yang ada di DPR.